Kamu masih terlalu muda. Pengalaman spiritual kamu teh masih dangkal. Logika kamu sangat salah.
Coba kamu sendiri yang bakal bikin pesta. Tapi kamu melarang orang-orang bawa kado buat kamu.
Nanti orang sangka kamu gelo. Mau kamu?
Kalau kamu pergi, rumah siapa yang nunggu?
Rumah mah biarin kosong aja. Lupa? Masa lupa? Ulang tahun anak sendiri kok lupa sih, Kang? Iya, Atem. Akang ini gimana atuh? Tanggal 6 itu ulang tahun Jennifer. Minggu depan, Kang. Pokoknya
Jangan lupa rayain ya, Kang, yang meriah. Jangan sampai jadi omongan orang. Awas lo.
Jadi rumah Pak Dadang di mananya?
Ya sebelah sini rumah saya.
Kenapa nggak langsung ke kiri aja, Pak Dadang? Kan lebih deket.
Memangnya tanah di sana longsor?
Ini jalan memang rapi, bagus lewat sini langsung ya.
Tapi jangan langsung. Kamu ke sini dulu nih, lewat kampung-kampung.
Muter, muter lagi kiri, baru rumah saya.
Jauh atuh Pak Dadang.
Tenang aja, nanti saya tambahin, kamu nggak usah khawatir ya.
Apa perlu saya berhenti di setiap rumah mereka?
Bagus itu, setuju saya.
Kalau Dede cantik mau, kenapa nggak nikah aja?
Mak kenapa, Mak?
Mbak buka pintunya.
Ya Allah, Mak.
Mama mau pergi ke mana?
Maafin atuh kalau Dede ada salah.
Mau pergi ke rumah saudara emak.
Saudara yang mana, Mak?
Emak cuma punya dua saudara.
Dua-duanya juga udah pada meninggal.
Oh, kamu doain mak meninggal?
Terserah emak mau pergi ke mana.
Kalau emak mau pergi.
Dede juga mau pergi.
Mau pergi ke mana?
Mak masih mending punya saudara walaupun sudah meninggal.
Kamu anak tunggal, nggak punya saudara sama sekali.
Ya terserah Dedeh aja.
Dedeh mau pergi ke mana?
Kos, pagi-pagi udah ngelamun aja.
Ceu Imas teh gak kepikiran mau beli motor?
Ya kepikiran atuh.
Beli atuh, Ce. Biar nanti motornya teh saya ojekin.
Tapi saya teh lagi ngumpulin uang buat rekamannya si cucu.
Iya, Kang, sekarang teh susah cari produser.
Jadi harus modal sendiri.
Terus nanti di upload ke YouTube.
Akum dari mana? Pagi-pagi udah rapi.
Dari rumah, Cek.
Kos masih butuh ente?
Pas-pasan sih, tapi udah keburu jatuh janji sama kamu.
Pasti dibayar, Kang, secepatnya.
Tapi jangan bilang sama siapa-siapa.
Nanti takutnya jadi rame.
Iya, Kang. Makasih ya, Kang. Alhamdulillah.
Cek, tong hilap dicatat ya.
iya makasih teh
iya makasih teh
Terima kasih ya, Doi.
Kamu teh telah mempercayakan kepada saya untuk jadi pembaca doanya nanti.
Jujur ya, Doi.
Tidak banyak orang yang mau melakukan itu.
Kalau pembaca doa yang terkenal mah mahal harganya.
Doi, kamu teh bakal punya duit banyak ya.
Ya enggak lah tuh Pak Ustadz.
Masa pesta nyari untung?
Di kertas undangannya nanti malah saya mau nulis.
Dilarang memberikan kado dalam bentuk apa pun.
Termasuk uang atuh, Pak Ustadz.
Elah, elah, Idoi.
Kamu teh tidak paham.
Kamu masih terlalu muda.
Pengalaman spiritual kamu teh masih dangkal.
Logika kamu sangat salah.
Coba kamu sendiri yang bakal bikin pesta.
Tapi kamu melarang orang-orang bawa kado buat kamu.
Kalau kamu pergi, rumah siapa yang nunggu?
Rumah Mak biarin kosong aja, Mak.
Biar jadi sarang ular.
Udah, biar emak aja yang pergi.
Kamu di sini aja sama anak-anakmu.
Ya ampun, Mak.
Pasti ini gara-gara Ronaldo kemarin ya?
Dede emang gak bakal nyakitin emak lagi.
Emak mau pergi.
Beneran emak mau pergi?
Kalau kamu maksa emak tinggal di sini.
Ambil tuh bawa ke kamar.
Kan kamu yang maksa emak tinggal di sini.
Nih, bawain sekalian.
Kan yang pesta saya.
Masa orang lain yang susah cari kado buat saya?
Itu kumaha tuh, Pak Ustadz?
Itu seperti yang saya bilang tadi.
Pernah dengar enggak?
Gebyar pesta di mall.
Pasti kamu gak pernah dengar.
Kamu datang ke sana.
Apa kamu dikasih makan gratis?
Ya mesti belanja dulu atuh, Pak Ustadz.
Nah, mereka pesta.
Kamu yang ngeluarin uang.
Begitu logika yang benar.
Ya nanti pesta ulang tahun Jeniper jadi sepi ya tuh Pak Ustadz.
Atau serahkan ke saya.
Tapi ini seperti di bank.
Bukannya riba, bukan bunga.
Ya bukan komisi juga.
Bener atuh Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Itu sejuta buat beli onderin motor saya.
Saya kan butuh motornya.
Udah cepetan ayo.
Iya sebentar Kang, sebentar.
Kang, cepetan atuh.
Teh, saya tuh nyerah.
Saya doain jelek, dia dapat kemudahan.
Saya doain baik, dia dapat kemudahan juga, Teh.
Teteh yakin kalau kamu pisah ranjang, itu senjata paling pamungkas.
Apa pun yang kamu minta pasti akan disetujuin sama Koswara.
Suara.
Kenapa nggak dari dulu ngusulinnya, Teh?
Karena kalau teteh ngusulin suami istri pisah ranjang itu dosa, Kom.
you.